Masih adanya fluktuasi dalam kinerja pasar modal sepanjang tahun 2022.
Otoritas Jasa Keuangan mengamati kinerja pasar modal masih menunjukkan pertumbuhan yang positif secara year to date.
Sementara itu, Bursa Efek Indonesia mencatatkan kinerja positif sepanjang tahun ini.
Seperti naiknya jumlah investor dan edukasi kepada masyarakat.
Kinerja IHSG tersebut merupakan yang tertinggi kedua setelah Singapura.
Jika dibandingkan dengan seluruh kinerja bursa ASEAN,
Setelah sebelumnya IHSG juga pernah berada di tingkat pertama di kawasan ASEAN dan regional.
Serta peringkat ketiga dunia pada November lalu.
Bahwa seiring dengan telah pulihnya kembali aktivitas perekonomian domestik.
Aktivitas penghimpunan dana melalui pasar modal terus meningkat.
Sampai 28 Desember 2022, ya, bisa dilihat di slide.
Kami telah mengeluarkan.
Surat pernyataan efektif atas pernyataan pendaftaran dalam rangka penawaran umum.
Untuk 224 penawaran umum.
Yang terdiri dari 57 penawaran umum perdana saham.
Penawaran umum terbatas.
Penawaran umum efek bersifat utang dan atau sukuk.
Dengan total keseluruhan nilai hasil penawaran umum.
Sementara Bursa Efek Indonesia juga mencatatkan kinerja positif sepanjang tahun 2022.
Seperti naiknya jumlah investor dan edukasi kepada masyarakat.
Penyempurnaan sejumlah produk terus dilakukan seperti peluncuran layanan baru sistem registrasi elektronik atau e-registration.
Direktur Bursa Efek Indonesia Iman Rahman menjelaskan berbagai target kinerja tahun 2021.
Bursa Efek Indonesia bersama dengan OJK dan SRO juga telah melakukan peluncuran penyempurnaan sejumlah produk dan layanan baru seperti.
Peluncuran produk baru yang dilakukan pada tanggal 19 September 2022 yaitu waran terstruktur.
Peluncuran skor ESG bagi perusahaan tercatat pada website BEI.
Peluncuran indeks baru.
Seperti Indeks Syariah Growth dan LQ45 Low Carbon Leaders.
Di samping itu, Bursa Efek Indonesia juga kembali telah berhasil meraih penghargaan.
Yang pertama, The Best Islamic Capital Market dari GIFA Award secara berturut-turut sejak tahun 2019.
Yang kedua, award yang diperoleh oleh Bursa Indonesia terkait dengan Marquee Award sebagai Best Stock Exchange.
Di Southeast Asia tahun 2022 versi Alfa Southeast Asia.
Beberapa produk lainnya seperti e-registration, peluncuran papan baru,
Sampai sosialisasi dan edukasi kepada masyarakat tentang pasar modal.
Tim Liputan CNN Indonesia.